Selebritas Rio Reifan kembali ditangkap polisi terkait kasus penyalahgunaan narkotika Jumat malam kemarin.
Saat ini Rio Reifan masih dalam proses penyelidikan lebih lanjut oleh kepolisian.
Pesinetron Rio Reifan bukan kali ini terlibat kasus narkoba.
Sebelumnya Rio pernah ditangkap 5 kali terkait kasus yang sama.
Ia bahkan baru menghirup udara bebas 2 bulan setelah dijatuhi hukuman 3 tahun.
Terkait dugaan penyalahgunaan narkoba. Mohon waktu, sedang dilakukan pemeriksaan dan pendalaman. Ditangkap di mana belum tahu? Ya, nanti kami update lagi ya Mas, mohon waktu. Rekan-rekan Jakarta.
Masih mengembangkan dan mendalami. Sama narkoba jenis apa, Bu? Belum. Rio dikunjungi mantan istri dan kerabat di Polres Metro Jakarta Barat.
Kembali terjerumus di dalam kasus narkoba untuk yang kelima kali.
Rio Reifan mengaku kepada mantan istri bahwa pergaulan yang mempengaruhinya.
Keluarga berharap Rio diperbolehkan menjalani rehabilitasi dalam kasus narkoba kelimanya ini dibandingkan masuk ke dalam jeruji besi.
Posisinya juga seperti apa. Jadi kalau misalnya dari kemauan diri sendiri pasti tentunya nggak mungkin mau Rio seperti ini ya. Dan kalau misalnya saya bilang kayaknya sih dari pergaulan aja sih.